Ratusan santri dari pondok pesantren di Mangaran, Situbondo memadati pelabuhan kapal feri Jangkar Situbondo Kamis pagi.
Libur pondok membuat mereka mudik lebih awal. Mereka pun mendominasi jumlah pemudik awal yang hendak menuju Pulau Sapudi, Madura.
Kepadatan arus mudik juga didominasi roda 2 dan roda 4 warga rantau yang pulang awal dari Pulau Bali.
Mudik, Mas. Oh, susah nggak untuk tahun ini dibanding tahun lalu?
Ya kalau yang tahun lalu kan mepet, Mas, kalau ini kan udah jauh hari.
Ya takut kayak kemarin itu sulit sekali sampai bermalam di sini.
Mengantisipasi lonjakan pemudik, Pemprov Jawa Timur akan menyediakan
Kapal dengan rute Jangkar Pulau Ras mulai 13 April.
Sedangkan untuk Kangean, Kalianget hampir sama dengan tahun kemarin.
Program pemerintah Provinsi Jawa Timur melalui Dinas Perhubungan Provinsi Jawa Timur melaksanakan mudik gratis.
Bagi masyarakat Kepulauan Raas. Jadi dalam musim mudik hari ini kita berikan 4 trip round trip.
Jadi dari Jangkar ke Raas, Raas ke Jangkar.
Sementara itu, antusias warga yang akan mudik menggunakan kereta api juga semakin banyak.
Untuk periode keberangkatan tanggal 14 April hingga 3 Mei 2023, jumlah pemesanan tiket kereta api di PT KAI Daop 8 Surabaya telah mencapai
Pemesanan tiket kereta api jarak jauh di Daop 8 Surabaya selama masa
Selama masa angkutan Lebaran, Daop 8 Surabaya setiap harinya mengoperasikan
Kereta api jarak jauh reguler dan 9 kereta api jarak jauh tambahan.
Sejumlah rute tujuan favorit penumpang di antaranya Jakarta, Bandung, Yogyakarta, Jember, dan Banyuwangi.
Tim Liputan CNN Indonesia.